Presiden Joko Widodo Selasa pagi membuka Indonesia Financial Technology Festival and Conference.
Dalam sambutannya, Presiden ingin agar kemajuan teknologi yang kini banyak dimanfaatkan anak muda.
Berdampak ke para pengusaha mikro, kecil, dan menengah.
Menurut Presiden, penggunaan aplikasi dan teknologi dalam dunia usaha saat ini.
Sudah berkembang pesat dan banyak dimanfaatkan oleh pengusaha muda.
Untuk itu Jokowi berharap ada inovasi yang bisa dilakukan putra bangsa.
Untuk membantu sektor-sektor yang belum mendapatkan akses layanan keuangan formal.
Seperti perikanan dan pertanian.
Ajang ini dihelat 29 sampai 30 Agustus 2019.
Fintech 2016 diikuti oleh 2.100 peserta.
Software-software atau aplikasi-aplikasi yang berkaitan dengan
Penjualan produk.
Ini akan mendekatkan antara produsen dan konsumen.
Saya berikan contoh misalnya kayak tadi ada apa?
Petani punya barang.
Menjadi anggota dari TaniHub.
Mau menjual ke konsumen.
Konsumennya bisa saja.
Yang biasanya harus lewat 4, 5, sampai 6 mata rantai.